Gempa beruntun di Lombok membuat masyarakat Lombok lebih memilih tinggal di luar rumah di pengungsian termasuk tempat ibadah dan tenda.
Mereka masih khawatir bangunan yang ditempati akan runtuh atau membahayakan.
Melihat kondisi tersebut, Institut Teknologi 10 November Surabaya mengirim tim tanggap darurat dan teknis.
Institut Teknologi 10 November Surabaya (ITS) mengirim tim tanggap darurat dan teknis ke Lombok.
Tim yang akan bekerja sama dengan Universitas Mataram ini akan menentukan dan memetakan bangunan mana yang masuk kategori aman dan tidak untuk ditempati.
Mereka terdiri dari pakar teknik sipil, arsitek, geomatika, geofisika, dan perencanaan wilayah kota.
Tim teknis, terutama yang dari tim sipil ini adalah penanganan pada teknis yang akan berniat membuat klasifikasi gedung yang ada di sana.

Dan tidak masuk rumah kalau memang itu tidak aman.
Itu akan hadir di tempat kami, nanti kami akan koordinasikan dengan tim yang ada di kota seragam tindakannya seperti itu, Pak. Tak hanya itu, tim ITS juga mengembangkan aplikasi pengkategorian kualitas bangunan yang bisa membantu database kerusakan bangunan secara tersentral dan online.
Namanya aplikasi RVisit, kepanjangan Rapid Visual Screening buatan ITS.
Wah, jadi seperti ini ya Bu ya, siapa pun bisa mengakses ya secara online dan menginput kondisi terkini.
Dari lapangan pasca gempa.
Misalnya seperti jenis objeknya, apakah sekolah atau rumah warga dan lain sebagainya, itu kondisinya bagaimana tingkat kerusakannya.
Seperti apakah berat, sedang, atau ringan.
Nah, ini yang penting ya Bu ya. Jadi ini bisa menjawab masyarakat bagaimana nih tempat tinggal saya atau gedung ini aman ya.
Itu perlu pakar yang memahami. Dan ini Menentukan.
Ini ya. Ya, Namun datanya ini bisa terakses secara online ya, Bu ya. Betul.
Ada database-nya ya, Bu?
Jadi setelah itu kita bisa lihat.
Wah, iya Bu, seperti ada jenis objeknya ya Bu ya.
Terus kategori kerusakannya.
Kerusakannya seperti apa, dan juga yang terpenting adalah titiknya.
Dari titiknya, dan ini yang bisa membantu pemerintah lebih cepat ya Bu ya untuk mitigasi.
Karena kan tanpa kertas sudah ada datanya semuanya.
Dari laporannya itu benar apa enggak juga bisa kita cek gitu ya.
Artinya dengan bantuan digital ini semuanya bisa Lebih mudah.
Lebih cepat, siapa pun bisa mengakses.
Aplikasi ini sebelumnya telah dipakai untuk pendataan kondisi setiap bangunan sekolah di kota Surabaya.
Apakah dalam kondisi aman atau tidak dari gempa.
Setelah gempa Lombok, aplikasi dikembangkan dengan parameter kerusakan bangunan pasca bencana. Konkret. Ini kebetulan ada parapetnya.